Golkar kan beberapa tahun terakhir diterpa oleh internal konflik.
Dan ini untuk pertama kali dalam Munas kemarin itu Golkar solid.
Dan untuk pertama kali dari berbagai munas, Golkar memutuskan secara aklamasi.
Belum ada sejarahnya Golkar keputusannya aklamasi.
Artinya soliditas Partai Golkar hari ini itu saya katakan jauh lebih solid dari periode sebelumnya.
Jadi kesempatan ini adalah momentum bagi Partai Golkar.
Nah, momentum ini yang kami jaga terus ke depan.
Momentumnya harus dijaga, tapi kok kita masyarakat Pak, terutama media massa agak kaget Pak.
Ketika melihat dalam mungkin beberapa bulan terakhir, 1 sampai 2 bulan terakhir.
Ada beberapa kader yang dianggap potensial itu pindah ke partai lain, Pak.
Misalnya Mbak Titi Soeharto misalnya pindah ke Partai Berkarya gitu.
Tapi ada juga yang kader Partai Golkar yang menganggap bahwa ini menjadi salah satu gambaran.
Sebenarnya apa namanya di Golkar.
Sendiri tidak terlalu solid.
Kalau kata orang Madura, solid itu sulit gitu Pak.
Apakah faktanya seperti itu?
Nah ini Pak, kita dengarkan dulu pernyataan dari Yoris Raweyai yang menggambarkan bagaimana sih suasana kebatinan Golkar pasca ditinggal Titiek Soeharto.
Kan kita mesti lihat ini ada apa sih sebetulnya.
Yang sebenarnya beliau sekarang punya posisi cukup bagus.
Apakah dia kecewa karena kepemimpinan ketua umum sekarang?
Dengan kemarin kan menjanjikan sesuatu kepada beliau ya.
Tidak sesuai dengan norma dan mekanisme itu.
Ini kan manusia, kecewa tentunya dia kan.
Nah, dan itu saya pikir kekecewaan itu bukan terhadap Mbak Titi saja.
Tapi secara silent cukup banyak kader-kader Golkar yang merasa itu.
Kita harus tahu lihat sekarang itu kayak Mahyudin, istrinya juga memiliki dampak yang sama.
Secara psikologis kan banyak sekali di bawah kita lihat yang kader-kader yang ingin berkiprah dan mengabdikan diri.
sebagai kader kader yang ingin berkiprah dan mengabdikan diri
Logis ya tentu.
Tetapi kebijakan-kebijakan pimpinan Golkar sekarang ini yang sudah keluar daripada mekanisme atau komitmen-komitmen kegolkaran dalam membangun bangsa.
Ada komentar gitu tuh Pak Erlangga.
Kita jadi kalau bahasa bulu tangkisnya ragu-ragu icuk sedikit nih Pak.
Ya, pertama Golkar itu bukan satu dua orang.
Dan kedua, statement ini sudah lama sekali.
Jadi apa maksud sekarang diungkit-ungkit lagi?
Yang kedua tentu Partai Golkar melihat bahwa konsolidasi ini sudah berjalan dengan baik.
Dan itu tercermin dari hasil pilkada.
Nah, kalau kita lihat di awal 2014 kemarin, Golkar kan nomor 7.
Jadi pada waktu itu posisinya sangat terpuruk.
Tetapi kalau kita lihat sekarang, kita ini konsolidasinya sudah baik.
Terbukti dengan pilihan pilihan pasangan yang didukung Partai Golkar.
Nah, itu yang menunjukkan bahwa mesin partai ini bergerak.
Jadi bukti kemudian bukti nyata kerja mesin partai dan hasil di pilkada kemarin menunjukkan bahwa Ya, tentu kita.